Maaf ya, Bu, karena aku selalu buat ibu jadi sedih dengan semua sikap-sikapku.
Malam ini juga pangeran akan kami pindahkan ke ruang perawatan.
Kami permisi dulu, mau memeriksa pasien lain.
Makasih, Dok, ya.
Ya udah, sekarang kamu mendingan istirahat ya, Put, ya.
Om Raymond, makasih banyak ya, Om.
Karena Om udah nemenin ibu selama aku tersesat di hutan.
Kamu istirahat dulu sana.
Om Jojo makasih ya udah nganterin aku sama ibu pulang.
Oh, nggak masalah.
Itu udah jadi tugasnya.
Soalnya kan sebentar lagi Putri jadi majikannya Om Jojo juga.
Pak Bos, saya tunggu di depan ya.
Bu Bos, saya permisi dulu.
Ya udah kalau gitu aku juga masuk kamar ya, Bu.
Diskon.
Lebih baik Pak Remon juga pulang ya, Pak.
Karena kan Pak Remon juga pasti capek, perlu istirahat.
Saya nggak mau Pak Raymond sampai drop terus sakit.
Gak usah mikirin saya.
Nggak ada masalah menurut saya.
Kamu yang istirahat.
Bukannya saya mau ikut campur.
Tapi kalau bisa Bu Nawang jangan terlalu keras ke Putri.
Yang Putri lakukan itu salah, Pak.
Saya sama sekali nggak ada maksud keras ke Putri.
Tapi memang saya nggak mau Putri itu dihina sama Pak Alex, Pak.
Saya sebagai ibunya nggak terima kalau Putri diperlakukan seperti itu.
Tapi aku cinta sama pangeran.
Dan aku mau berjuang sama-sama sama pangeran.
tapi gak baik buatnya
Buat Putri, Bu. Kalau ibu kurang kerasin dia.
Gue kepikiran terus sama pangeran.
Gue pengen banget tahu kondisi dia.
Gue tanya Citra ah.
Cit, lo masih di rumah sakit kan?
Tolong dong kasih tau gue gimana kondisi pangeran sekarang.
Apa terjadi sesuatu sama pangeran?
Please lo jangan rahasiain apa-apa dari gue, Cit.
Ibu harus bilang berapa kali ke kamu?
Untuk jauhin pangeran, Put.
Put, Ibu minta.
Mulai sekarang kamu stop ya.
Gak cari tahu lagi tentang pangeran.
Mulai sekarang kamu stop ya.
Gak cari tahu lagi tentang pangeran.
Kok lu jadi gak ngomong gitu sih pangeran kenapa?
Kenapa jadi ketakutan?
Barusan Tante Nawang negasin ke Putri.
Buat ngejauhin pangeran.
Gak usah cari tahu tentang keberadaannya pangeran.
Gak usah lagi deket-deket sama Pangeran, Din.
Gue jadi kesian deh sama Putri dan Pangeran.
Mereka tuh saling cinta.
Tapi harus terpisah karena perbedaan status si kaya dan si...
Lo tau kan?
Kenapa jadi lo yang baper?
Jujur, gue juga sedih ngeliat keadaan mereka jadi kayak begini.
Kalau aja gue gak nurutin maunya pangeran.
Semua ini gak bakalan terjadi.
Please Citra, udah ya.
Udah cukup buat nyalahin diri lo sendiri terus kayak gini.
Ntar kalau lu kayak gini terus yang ada lu sakit.

Ibu mohon kamu bisa ngerti posisi ibu, Put.
Ibu cuma gak mau kamu dihina bahkan menderita.
Cuma untuk mempertahankan cinta kamu, sayang.
Udah, biarin Putri istirahat dulu ya.
kamu istirahat dulu aja
Karena aku selalu buat ibu jadi sedih.
Dengan semua sikap-sikapku.
Malam ini juga pangeran akan kami pindahkan ke ruang perawatan.
Makasih, Dok, ya.
Pak.
kamu mau beri alih alih
kamu mau beri alih alih
Aku.

kamu mau beri alih alih
Dokter Hendra udah jelasin ke papa semuanya.
Waktu kamu baru masuk ruang IGD sebelumnya.
Jadi papa udah tahu.
Papa akan berusaha sebisa Papa, Pangeran.
Untuk nyembuhin kaki kamu.
Aku gak mau lumpuh, Pak.
Aku gak bisa gerakin kaki aku, Pak.
Gak bisa ngerasain.